Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kapal asing yang melakukan pencurian dan kami lakukan intercept.
Kemudian yang di Malaysia kalau nggak salah 5 orang.
Lebih lanjut terhadap para ada tersangkanya, nahkodanya, dan untuk non justisia.
Yang ada. Untuk operasi ini kami tegas atas.
Hasil tangkapan mungkin ini 10 ton, yang sebelah mungkin 5 ton. Namun kapal tersebut menggunakan trawl.
Ilegal dari kapal-kapal ikan asing tersebut tidak ada toleransi di negara kita. Mungkin dari saya demikian kami sampaikan, barangkali ada pertanyaan.
Mencapai ke garis perbatasan mereka.
Mereka tangguh juga dan.
Tembakan terpaksa ke atas.
Kemudian tidak berhenti juga.
Kami lakukan ke samping kanan kirinya di air.
Ada berapa sih Pak yang siaga dan rutin gitu?
Kalau waktu Pak Pung jadi direktur Armada kan.
Apakah PSDKP memungkinkan untuk
Mengadakan patroli rutin di Natuna Utara itu, Pak.
Patroli ini kita bekerja sama dengan aparat lainnya.
Kemudian ada juga mungkin biaya cukai.
Mungkin tidak harus bareng-bareng.
Kita sepakati bagaimana menjaga laut ini.
Mungkin besok Angkatan Laut hadir di sana.
Begitu selesai, Bakamla masuk.
Laut kita tidak kosong dengan aparat kita.
Karena kami bukan menggunakan subsidi.
Jadi kami pakai BBM yang tidak subsidi.
Tidak terus kita menghambur-hamburkan BBM.
Yang tidak pernah meninggalkan laut adalah nelayan.
Nelayan kami jadikan kelompok masyarakat pengawas.
Ketika mereka melakukan penangkapan di laut.
Mereka melihat illegal fishing.
Itu menguntungkan kami. Mereka sebagai mata dan telinga.
Mereka, tapi justru dengan.
Memberikan informasi kepada kami.
Kami pastikan kehadiran kami.
Angkatan Laut, Bakamla, Polri.
Untuk penangkapan kapal hari ini.
Selain 20 orang tersangka.
Untuk kapal ini sendiri sudah berapa hari, Pak?
Berapa barang bukti yang
Berapa harinya kami belum melakukan BAP.
Kapal ini bukan hanya sekali.
Karena dia sudah hafal.
Hafal aparat ada atau enggak.
Hari libur mungkin aparat lagi.
Hari Raya Imlek kemarin mereka habis.
Jumlah ikan informasi dari.
Kalau yang ini 10 ton kurang lebih.
Kurang lebih 5 ton atau berapa.
Tapi intinya mereka memasukin.
Bukti bahwa mereka melakukan.
Penangkapan pencurian di tempat kita.
Bagaimana pola mereka masuk ke Indonesia, Pak?
Apakah itu dia menunggu ombak tinggi dulu?
Siap itu udah berapa lama mereka beroperasi di Laut Indonesia?
Saya rasa sih bukan tipe mereka.
Ombak, angin, badai itu nggak ada urusan.
Karena orientasinya bagaimana bisa mencuri ikan.
Ini kami juga belum BAP dia.
Baru datang bapak-bapak, ibu-ibu semua baru melihat.
Jadi kondisinya kita sama-sama lelah.
Yang diakibatkan oleh kapal ini luar biasa.
Kalau hanya sekedar jumlahnya ikan tadi kecil.
Tapi dengan alat tangkap trawl yang dia lakukan.
Begitu kita bicara ekologi,
Pak Menteri kami, Pak Menteri Trenggono.
Artinya apa? Kita harus jaga barang itu.
Anak cucu kita nanti hanya pada cerita bahwa.
Dulu ada ikan kembung.
Contohnya ini bapak-bapak dari negara sebelah.
Di negara dia mungkin sudah nggak ada ikan.
Ekologinya sudah rusak yang dilakukan oleh orang-orang ini sendiri.
Pak, saya putra dari IDN Times, Pak.
Oke, Yang mau saya tanyakan.
Lalu udah berapa mil wilayah?
Apakah kita ada menemukan modus-modus baru?
Cuman yang jelas mile-nya itu kurang lebih.
Perbatasan itu harus kita pertahankan.
Inilah bentuk kehadiran kami di laut.
Kalau dibilang, oh 5 mil Pak, masih dikit, enggak.
Baik, kita tinjau ke.
Kita lihat bersama seperti apa.
Kapal tersebut dengan alat tangkap yang.
Sister Tarigan. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.